Dan ketika Dennis ditangkap, Dennis bilang.
Kalau misalkan dia disuruh Mama Rosa.
Untuk memperkosa Jesse. Padahal itu enggak.
Terus yang ngelapor siapa?
Polisi tidak sebutkan siapa. Mas Al sih yakin kalau misal.
Kan itu yang lapor itu Om Irfan. Din.
Sekarang Bu Rosa ada di kantor polisi.
Iya, sama Mas Al. Makanya Mas Al sampai sekarang belum pulang.
Identitas pelapor nggak dikasih tahu.
Tapi udah pasti di.
Iya.
Rosa Alfahri baru saja dibawa polisi dari rumahnya.
Belaga jadi korban.
Sudah jelas saya dan anak saya yang jadi korban di sini.
Gue gak bisa ramain Om Irfan.
Gue harus lebih berhati-hati sama dia.
Gue harus cek Praja 5.
Aku harus pastikan Om Irfan sudah dipanggil polisi.
Len, ini tolong antar Jessica ke kamarnya.
Ingat nggak kejadian waktu itu dia kabur diam-diam?
Kalau sampai kejadian kayak gitu lagi, kamu saya pecat.
Papa, papa kok kayak gitu sih?
Ya kamu lagian keluar diem-diem.
terima kasih ya
Hati ya. Makasih, Pak. Maaf, Pak.
Waktu Bapak pergi kemarin.
Ada surat dari kantor kepolisian, Pak.
Saya taruh di meja dekat TV. Iya.
saya permisi pak
Saya ini ada panggilan dari
Bantu dampingi saya untuk memenuhi panggilan ini ya.
Makasih ya, Leni.
Kemarin kok Mbak Jess nggak pulang sih?
Kemarin aku di apartemen.
Tadi tuh ada polisi.
Polisi nyari papa. Emangnya kenapa?
Mbak Leni. Apa?
Aku juga kurang tahu sih, Mbak.
Karena bapak nggak ada.
Jadi polisi cuma nitipin surat doang.
Aku permisi ya, Mbak.
Ini udah semakin mencurigakan.
Sebenarnya apa yang papa lakuin?
Di sebelah sana.
Mas, ini deh, cepetan lihat.
ini bu rosa
Lihat ini. Ini Bu Rosa.
Iyalah, itu pasti Bu Rosa, Pa.
Itu kan disebutin di situ.
Ibu dari pemilik kosmetik Maharatu.
Dan kediamannya di Pondok Pelita.
Jadi aku yakin banget itu pasti Ibu Rosa.
Tanyain sama Andin ada apa nih?
Sepi.
Cuman kita.
ya banyak tuh
saya cuma tentang
Langsung sikat gigi, habis itu istirahat ya.
Boleh minta tolong nggak nemenin Rena sikat gigi habis itu tidurin?
Udah, udah.
Aku belum selesai soalnya.
Yaudah, yuk kita sikat gigi, abis itu kita istirahat bobo.
Baru aja mama sama papa baca berita online.
Bu Rosa ditangkap sama polisi.
Ini bener gak sih?
Mama Rosa lagi mau diperiksa.
Tapi itu fitnah kok.
Kok aneh sekali.
Ada apa, Din? Kenapa bisa sampai ditangkap Ibu Rosa?
Iya ma, aku juga sedih dengarnya.
Terus tadi mama baca.
Ada perempuan inisial JA.
Itu temannya Elsa yang namanya Jessy itu.
Iya, iya betul Nin.
Itu anaknya Om Irfan.
Dia masuk ke tempat rehabilitasi karena diperkosa.
Jadi sebenarnya mama tuh lagi nyuruh orang detektif untuk mencari tahu soal Jesse.
Tapi malah detektif itu memperkosa si Jesse itu.
Dan ketika Dennis ditangkap.
Kalau misalkan dia disuruh Mama Rosa.
Untuk memperkosa Jesse.
Padahal itu enggak.
Terus yang melapor siapa?
Polisi tidak sebutkan siapa.
Mas Al sih yakin kalau misalkan itu yang lapor itu Om Irfan.
Sekarang Bu Rosa ada di kantor polisi.
Makanya Mas Al sampai sekarang belum pulang.
Bantu doa aja, Pak.
Kita berdoa semoga mama bisa cepat pulang.
Bisa balik ke rumah ini.
Aku gak mau sampai mama ngerasain apa yang kurasain.
Walaupun tidak bersalah.
Kamu udah tanya sama Om Irfan soal ini, nak?
Aku udah telepon Om Irfan berkali-kali tapi nggak diangkat.
Mungkin dia masih marah.
Karena kan aku disuruh memilih.
Dan aku memilih bersama keluarga Alfahri.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Nah, kita sama-sama mendoakan Mama Rosa ya.
Kalau ada sesuatu hal yang bisa Papa bantu, kabarin Papa.
Ya.
kau bisa bantu mama